Nggak mau berhenti sampai lantas pun tadi portal lantas ditabrak.
Ulah KUS, seorang pria pengemudi mobil sedan menerobos barikade polisi di pos polisi Pait,
Siwalan, Kabupaten Pekalongan, Jawa Tengah, Jumat sore menjadi viral di media sosial.
Setelah kabur dari adangan polisi, pria 48 tahun asal desa Munawan.
Kecamatan Gebog, Kabupaten Kudus ini lantas dikejar polisi ke arah Pemalang.
Ia kemudian bisa dibekuk setelah terjebak macet di jalur Pantura Pemalang.
Polisi menemukan pelaku berkendara bersama seorang perempuan bukan istrinya.
Polisi juga menemukan 3 butir obat terlarang yang dilarutkan di dalam botol air mineral.
Dan dibuang pelaku.
Senin siang, Kapolres Pekalongan AKBP Wahyu Rohadi menyatakan pelaku sebelumnya dilaporkan ke polisi.
Karena menyerempet pengendara lain dan melarikan diri.
Sementara dari hasil tes urin, KUS diketahui negatif mengkonsumsi narkoba.
Menyerempet pengendara dan tidak mungkin tidak mau bertanggung jawab sehingga yang bersangkutan kabur.
Polisi tidak menahan pelaku.
Ia hanya dikenai wajib lapor.
Polisi menjerat pelaku dengan Undang-Undang Lalu Lintas, Undang-Undang Kesehatan, serta diberikan sanksi tilang.
Atas pelanggaran Undang-Undang Lalu Lintas, KUS terancam hukuman 3 tahun penjara.
Robi Bernardi, Pekalongan, Jawa Tengah.